Ya, kita lihat apa yang dilakukan di dalam ruangan ini yang menjadi bagian dari rekonstruksi.
Oh, kita lihat bahwa ada tersangka Ferdy Sambo dan tersangka Putri Candrawathi sedang duduk di sofa sebuah ruangan ini.
Ini adegan yang sedang mereka peragakan adalah saat tersangka Ferdy Sambo dan tersangka Putri Candrawathi sedang berbicara di sebuah sofa di ruangan rumahnya di lantai 3.
Dia menggunakan HT, kita lihat tersangka Ferdy Sambo menggunakan HT.